Upaya memberantas pinjaman online ilegal membutuhkan koordinasi dan kolaborasi antar lembaga agar strategi penanganan bisa optimal.
Sejumlah lembaga terkait, yaitu Otoritas Jasa Keuangan, Bank Indonesia, Kepolisian, Kementerian Koperasi dan UKM,
Serta Kementerian Komunikasi dan Informatika mengeluarkan pernyataan bersama.
Isi pernyataan ini mulai dari masalah pencegahan, penanganan aduan masyarakat hingga penegakan hukum.
Mereka juga akan membuat perjanjian kerjasama yang memuat langkah masing-masing dalam koordinasi Satgas Waspada Investasi.
Upaya ini kita lakukan agar kerja kita bersama bisa terintegrasi dan efektif ya, dan terstruktur.
Sehingga kita dapat menghasilkan yang optimal ya dalam penanganan khususnya pinjaman online ilegal ini.
Menkominfo menegaskan keberadaan jasa
Pinjaman online ilegal harus diatasi karena mengganggu ruang digital.
Untuk memberantas mata rantai jebakan pinjaman online ini, Kominfo telah melakukan sejumlah langkah komprehensif.
Lembaga ini telah memblokir akses ke platform pinjaman online ilegal.
Serta gerakan literasi digital kepada masyarakat.
Kominfo telah memutus akses atas 3.856 konten terkait fintech.
Yang melanggar peraturan perundangan.
Laksanakan kegiatan literasi digital untuk mengkultivasi kultur kesadaran perlindungan privasi dan data pribadi.
Dengan target tahun ini 12,48 juta rakyat peserta.
Di 514 kabupaten kota di seluruh provinsi di Indonesia.
Hingga Juli lalu, Satgas Waspada Investasi telah menerima 7.128 pengaduan masyarakat terkait pinjol ilegal.
Satgas Waspada Investasi bekerjasama dengan Kepolisian Republik Indonesia telah menutup 3.365 perusahaan jasa pinjaman online ilegal.
Namun saat ini masih terdapat
Entitas pinjaman online ilegal yang beroperasi. Sufiani Tanjung, Fikri Adin,